Selanjutnya, seperti arus mudik Lebaran, pihak Kepolisian Republik Indonesia menerapkan kebijakan sistem satu arah saat arus balik berlangsung.
Sistem pengaturan ini dinilai efektif untuk mencegah kemacetan.

Sistem satu arah kali ini sangat membantu kelancaran perjalanan para pemudik yang akan kembali ke perantauan. Dengan adanya one way ini juga merasakan manfaatnya banget, jadi lancar, jadi lebih cepat dari yang biasanya gitu. Jadi sangat bermanfaat sekali. Ya, efektif karena.
Macet jadi tidak ada gitu, jadi enak lah gitu. Jalan lancar.
Masyarakat pun memberikan apresiasi terhadap pihak kepolisian yang telah membuat perjalanan saat arus balik ini lancar.
Selain itu, mereka juga meminta maaf karena perjalanan balik ini berdampak pada warga yang ingin melakukan perjalanan ke arah Jawa Tengah.
Untuk pihak kepolisian yang melaksanakan kegiatan one way ini juga terima kasih.
Bapak polisi, jadi kita merasakan senang lah karena tidak kena macet di acara mudik ini.
Warga yang kena dampak one way ya kita mohon maaf juga.
Karena ya gimana ya, merasa terganggu untuk one way ini, jadi mohon maaf.
Sesuai dengan tujuan Kepolisian Republik Indonesia dalam mudik tahun ini adalah mudik aman, nyaman, dan sehat.
Masyarakat pun diharapkan bisa menikmati mudik tahun ini.